Meski umurnya sudah 77 tahun, Nur Hayati, warga Surabaya, Jawa Timur, masih terlihat aktif.
Di usia setua itu, nenek dengan tiga cicit ini juga masih tetap berpuasa.
Sejak masuk masa menopause 25 tahun yang lalu, Nur Hayati mengaku tidak pernah sekalipun batal berpuasa di bulan Ramadan.
Memang dalam Islam, lansia termasuk golongan orang yang dapat keringanan berpuasa karena dikhawatirkan berdampak pada kesehatan.
Tapi bagi Nur Hayati, berpuasa sebulan penuh adalah caranya supaya tetap sehat.
Kalau bisa ya puasa. Soalnya kita bisa ke mana-mana, bisa apa, masih bisa jalan, masih bisa apa.
Kalau bisa ya puasa harus bisa juga. Jangan yang lain bisa puasa masa nggak bisa.
Tapi karena saya merasa sudah sehat ya, sudah sehat, saya sudah bisa ke mana-mana, ya diharuskanlah memang.
Puasa itu kalau menurut agama.
Selama berpuasa, Nur Hayati juga menolak untuk banyak beristirahat.
Setiap pagi setelah subuh, dia isi waktunya dengan berkebun di depan rumah atau sekedar berjalan pendek bersama cucu-cucunya.
Kalau ibu ndak apa-apa, ibu boleh puasa.
Kalau bisa sekarang olahraganya jalan kaki.
Jadi saya kalau sholat subuh habis anu ya jalan kaki.
Kira-kira tidak lama kok, 1 jam gitu balik lagi.
Tapi ya sering berhenti gitu loh. Berhenti habis itu jalan lagi.
Harus banyak sayurnya daripada nasinya.
Meskipun sahur juga sedikit?
Ya sedikit, tapi ya gitu kurma.
Memperhatikan kondisi tubuh adalah kunci utama.
Bagi lansia yang ingin berpuasa, jangan memaksakan diri jika tubuh lemah atau bahkan harus minum obat setiap hari.
Jika mengalami gejala seperti pusing, lemas, ataupun keringat dingin, maka beristirahatlah sekitar 5-10 menit.
Jika gejalanya tidak berkurang, maka berbukalah, boleh dimulai dengan minuman manis dan hangat.
Selain itu, rutin berkonsultasi ke dokter adalah cara paling tepat bagi lansia supaya tetap bisa berpuasa secara
Sehat. Tim Liputan Surabaya, Jawa.